Fenomena tidak biasa berupa kemunculan hiu dalam jumlah yang banyak.
Ini menjadi daya tarik baru di Pantai Nusa Dua, Bali.
Selain melihat dari pinggir pantai, sejumlah wisatawan bahkan nekat.
Turun berenang dan mengambil gambar bersama kawanan hiu dalam jarak dekat.
Sejak fenomena kemunculan puluhan hiu jadi viral,
Pantai Nusa Dua Bali tak henti-hentinya didatangi warga dan wisatawan.
Warga dan wisatawan mengaku penasaran melihat kawanan ikan hiu sirip hitam secara langsung.
Sejumlah wisatawan pun terlihat menikmati aktivitas snorkeling.
Dan berusaha mendekati kawanan hiu.
Seperti yang dilakukan Walter, wisatawan asal Munich, Jerman.
Ia sengaja datang bersama istri dan kedua anaknya untuk snorkeling bersama kawanan hiu.
Lantaran belum pernah melihat hiu secara langsung di negaranya.
Actually, the visibility isn't that good at the moment because the flood is coming in. So, and I didn't have a real snorkeling mask with me, just my swimming goggles. So yeah.
But you can see them. Not in Germany, we don't have sharks in Germany.
But I used to scuba dive a lot, and I was especially for shark diving all over the world. So no.

Selain wisatawan mancanegara, sejumlah warga lokal juga datang ke pantai.
Untuk melihat dan memfoto kawanan hiu yang berenang di pantai yang dangkal.
Saya mau lihat secara langsung karena kebetulan saya berada di sini.
Event seperti itu kan ada tiap hari ya.
Ada rasa takut juga, tapi.
Tapi sempat dapat ambil gambar juga, Pak, ya?
Iya, tapi terlalu jauh.
Saya juga tidak begitu jelas kalau itu apa namanya kan ada beberapa jenis hiu ya.
Meski tidak agresif, masyarakat dan warga tetap dihimbau untuk waspada.
Dan tidak mencoba memegang atau mengganggu kawanan hiu ini.
Nandang Risade Astika, Nusa Dua, Bali.